Sejak ada MRT, mobilisasi di Jakarta jadi makin gampang.
Nah, nggak hanya buat mereka yang berangkat kerja,
Tapi juga ada loh yang pindah-pindah stasiun cuma untuk cari makan.
Kali ini saya akan ajak Anda untuk melihat kuliner apa aja yang ada di sekitar stasiun MRT.
Nah, kalau kamu ternyata bisa lapar keluar dari stasiun, bisa langsung santai.
Kepada seluruh penumpang.
Tempat makan pertama yang saya kunjungi beruntung punya lokasi super strategis.
Jaraknya hanya 10 meter dari exit stasiun MRT Duku Atas.
Wah, seolah menyambut penumpang MRT saat keluar stasiun ya.
Dengan konsep food court atau gerai makanan.
Tempat ini menawarkan aneka menu makanan serba Rp20.000.
Karena kita tempatnya strategis, dekat juga sama MRT yang baru dibuka juga kan.
Jadi mereka mungkin ada lelah bisa mampir ke sini. Gitu.
Varian makanan kita juga banyak.
Ada dua menu yang saya pilih.
Bakso aci dan daging sabijon khas makanan Korea.
Dengan porsi yang tidak terlalu besar.
Membuat pengunjung jadi pengen mencoba makanan lainnya.
Berikutnya, saya menuju stasiun MRT Blok M.
Tak diragukan lagi, kawasan Blok M memang terkenal sebagai surga kuliner.
Pilihan saya jatuh ke tempat makan khas Pulau Bangka.
Perlu sedikit berjalan sekitar 200 meter dari stasiun MRT Blok M untuk sampai ke Kampung Bangka.
Jadi kebetulan.
jadi kebetulan kita hanya sekitar dua ratus meter
jadi kebetulan kita hanya sekitar dua ratus meter dari stasiun mrt blok m
Jadi untuk tamu-tamu kita yang kebetulan dilalui oleh MRT ini, mereka lebih mudah untuk mencapai ke sini.

Setidaknya 100 varian makanan khas Bangka ditawarkan di sini.
Menu andalannya adalah ekor ikan tenggiri dengan sambal maknon khas Bangka.
Gak cuma bahan makanan didatangkan langsung dari Bangka, kokinya pun juga asli Bangka loh.
Ekor ikan tenggiri dibakar kemudian digrill di dalam microwave selama kurang lebih 30 menit.
Agar matang sempurna. Kemudian diberi garnis potongan lemon.
Satu porsi ekor ikan tenggiri bisa dikonsumsi 4 hingga 5 orang.
Harganya Rp198.000 per 500 gram.
Ekor tenggirinya ini gila, dagingnya lembut banget, apalagi sambalnya ini ada asam dari jeruk kunci bikin wangi.
Nah, yang saya suka nih, ini karena ada kuah dari bumbu lempah yang aroma nanasnya benar-benar terasa.
Ini semua ikan berasal langsung dari Bangka. Ini bikin jadi makin mantap.
Saya punya teman yang hobi pindah-pindah stasiun MRT hanya untuk cari kuliner.
Nah, katanya sekarang dia lagi ada di Blok A.
Kita samperin yuk.
Sebagai seorang desainer grafis paruh waktu, Nuriza Saputra kerap berpindah dari kafe ke kafe untuk meeting sembari bekerja, termasuk untuk wisata kuliner.
Sejak MRT beroperasi, ia merasa mobilitasnya sangat terbantu.
Kalau buat kerja sih pasti wifi, terus kopinya enak, terus nggak jauh dari public transportation karena gue kayak harus yang deket-deket public transportation.
Jadi mobilitas gue enak kayak gitu.
Pilihan makanan, kenyamanan tempat makan, dan koneksi internet menjadi pertimbangan Riza dalam memilih lokasi kuliner.
Tak hanya menawarkan beragam kopi nikmat.
Desain interior minimalis Ratangga Coffee membuat Riza nyaman melakukan pekerjaannya.
Ya, terinspirasi dari nama armada kereta MRT Ratangga.
Kedai kopi ini seolah muncul untuk menggairahkan kawasan pertokoan Blok A yang sempat lesu.
Targetnya memang menyasar pergerakan penumpang yang turun naik MRT.
Tentu sih Mas, kebetulan jadi kita pas launching itu bertepatan dengan pada saat MRT baru soft launching.
Jadi kalau dari segi market.
Traffic orang yang masuk ke kita.
Either mereka orang yang turun atau mereka baru mau berpergian menggunakan MRT.
Kedai kopi berkonsep semi drive thru yang syarat akan finger food dan juga camilan seperti bitterballen dan donat.
Menjadi pilihan tepat bagi Riza.
Harga kopi yang terjangkau dengan kisaran Rp13.000 hingga Rp32.000 cukup bersahabat menemani aktivitas Riza sembari mendesain. Saya kalau yang lain lempar di layar atau
Roni Satria, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.